Dan berikut hasil race pertama F1 Powerboat yang berlangsung jam 12 siang tadi.
Pada sesi balapan pertama, Bartek Marzalek, pebalap Stromoy Team, berhasil menempati posisi pertama.
Setelah pada babak kualifikasi juga menempati posisi pertama.
Posisi kedua ada pebalap Sami Selio dari Sarjah Team.
Posisi ketiga ada pebalap Eric Stark dari Victory Team yang pada babak kualifikasi juga menempati posisi ketiga.
Menyusul di posisi 4 dan 5 ada Peter Morin dan Tani Al-Kemzi.
Dengan demikian, pebalap asal Uni Emirat Arab memborong posisi lima besar di posisi kedua, ketiga, dan kelima.
Urutan pebalap pada race pertama ini akan menjadi acuan pole position pada lomba kedua.